Kantor Pencarian dan Pertolongan atau Basarnas Medan menemukan bangkai mobil yang terseret banjir bandang.
Di Sembahe, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara pada Minggu sore 30 April.
Mobil ditemukan sekitar 1 km dari lokasi awal di pemandian Sembahe.
Tim SAR yang menyisir sungai menyebut mobil terseret saat diparkir di tepian sungai sehingga dipastikan tanpa penumpang.
Penyisiran dilakukan di area sepanjang hampir 2 km di Sungai Sembahe.
Tim juga mengumpulkan data dan informasi dari seluruh pengelola tempat wisata pemandian.
Untuk memastikan tidak ada seorang pun pengunjung yang terseret arus.
Banjir bandang di Sembahe, Deli Serdang terjadi pada Minggu pukul 3 sore.
Banjir terjadi setelah hujan deras mengguyur hulu Sungai Sembahe sejak tengah hari.
Kamera milik warga merekam suasana pasca tanah longsor yang menimbun badan jalan lintas Sumatera Barat Riau.
Di Jorong Ayah Putiah, Kecamatan Harau, Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat pada Minggu petang 30 April.
Longsor akibat tingginya curah hujan yang terjadi di dekat jembatan Kelok 9 ini.
Membuat akses jalan tidak bisa dilintasi kendaraan.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Namun sebuah mobil yang sedang melintas di lokasi kejadian.
Terseret material tanah longsor dan dua orang penumpangnya mengalami luka.
Sistem buka tutup, baik dari arah Payakumbuh menuju Riau, demikian juga sebaliknya dari Riau menuju Payakumbuh. Tim gabungan dari BPBD dan pemadam kebakaran Kabupaten 50 Kota dibantu pihak kepolisian.
Bergotong royong membersihkan material longsor.
Setelah 2 jam sempat putus total arus lalu lintas di Jalan Sumatera Barat Riau.
Sudah normal dan bisa dilalui kendaraan.
Tim Liputan CNN Indonesia.